Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Farhanisa Nasution.
Bangunan yang berdiri di atas saluran air dibongkar petugas gabungan Satpol PP dan PPSU dari Kecamatan Tambora dan Kelurahan Pekojan, Jakarta Barat.
Bangunan yang sebagian besar digunakan sebagai dapur ini merupakan bangunan tambahan dari bangunan utama yang dibuat warga.
Pembongkaran dilakukan untuk mengantisipasi banjir di musim penghujan.
Puluhan tugas gabungan dari Satpol PP dan PPSU melakukan penertiban terhadap bangunan yang berdiri di atas saluran air di Jalan Bandengan Selatan, Pekojan, Jakarta Barat pada Senin pagi.
Dengan menggunakan palu besar, satu persatu bangunan milik warga ini dibongkar petugas.
Penertiban bangunan ini bertujuan untuk mengembalikan fungsi saluran air kembali agar banjir yang kerap terjadi di kawasan ini jika musim hujan tiba tidak kembali terjadi.
Rencananya penertiban bangunan yang berdiri di atas saluran air akan terus dilakukan sampai semua saluran air yang ada di wilayah Pekojan bebas dari bangunan.
Kita ke mancanegara, 5 pendaki Korea Selatan dan 4 pemandu Nepal tewas setelah base camp mereka di Himalaya diterjang badai salju.
Kesembilan jenazah dipindahkan ke rumah sakit di Kathmandu pada Minggu waktu setempat.
Tim penyelamat dibantu penduduk setempat mengevakuasi 9 jenazah yang berada di Gunung Gurja dengan puncak tertinggi 7.193 meter.
Sebelumnya, penduduk setempat menemukan ketujuh korban di lereng gunung pada Sabtu.
Namun cuaca buruk membuat tim penyelamat tidak dapat mengevakuasinya.
Bencana ini merenggut nyawa seorang pendaki Korea Selatan, Kim Chang-ho, yang pernah mencapai puncak 14 gunung tertinggi di dunia dengan waktu tercepat tanpa oksigen tambahan.
Chang Ho memimpin ekspedisi yang terdiri dari 4 pendaki Korea Selatan lainnya.
Ini merupakan kecelakaan pendakian terburuk di Himalaya dalam 2 tahun terakhir.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo akan kami lanjutkan.